jepang di sini cinta mani
Bertajuk Ewen Bawi Jibajuang dan Inana Marjuang.
Kedua film ini mengisahkan kehidupan perempuan Dayak Ngaju di wilayah Kalimantan Tengah.
Dan perempuan Batak di Sumatera Utara.
Menghadapi ketimpangan ekonomi dan pemiskinan.
Akibat berbagai proyek raksasa di sekitar tempat tinggal mereka.
Kondisi ini lantas diperparah oleh kebijakan pemerintah.
Yang menaikkan pajak.
Pajak naik terus, PPN naik.
Sedangkan banyak perempuan miskin.
Yang mengalami kesulitan karena harga bahan makanan.
Dan bahan komunitas kebutuhan sehari-hari.
Meningkat karena PPN-nya naik.
Nah, tetapi di lain pihak,
Uang yang dikumpulkan dari pajak yang mereka harus bayar.
Ternyata tidak digunakan untuk.
Tidak digunakan untuk pemenuhan hak-hak perempuan.
Ina Namarjuang juga akan memperlihatkan kondisi hutan Sumatera yang telah rusak.
Akibat deforestasi di wilayah konsesi PT Toba Pulp Lestari.
Sementara film Ewen Bawi Jibajuang akan menampilkan hutan Kalimantan.
Yang telah berganti menjadi monokultur sawit.
Hingga Sungai Kapuas yang tercemar.
Dan punahnya bibit padi lokal orang Dayak.
Film dokumenter yang diproduksi oleh Aksi bersama Sinema Masa Baru ini.
Direncanakan rilis pada Mei tahun ini.
Dan dapat disaksikan di channel YouTube.
Galih Putra, Jakarta.